Umumnya pagelaran wayang kulit dimainkan oleh satu orang dalang. Namun di Ngawi, Jawa Timur,
Sebuah pagelaran justru dimainkan oleh 115 dalang. Uniknya lagi, dalang-dalang ini semuanya masih
Anak-anak usia sekolah dasar dan SMP. Sebanyak 115 dalang cilik yang masih duduk di bangku SD.
Dan SMP mengikuti pagelaran wayang kulit kolosal di alun-alun Kota Ngawi, Jawa Timur. Mereka memainkan
Wayang kulit secara serentak di atas bentangan clear sepanjang 120 meter dan duduk berjajar. Ribuan.
Warga antusias menyaksikan pagelaran wayang kulit massal. Tidak hanya dilakukan oleh para laki-laki,
Ada pula dalang perempuan yang ikut meramaikan acara ini. Salah satunya Siwi Tanoyo Wibowo. Siswi.
SMP ini harus berlatih rutin selama sebulan untuk memahami karakter tokoh wayang yang akan.
Dimainkan serta cara bermain peperangan. Persiapannya setiap minggu latihan minimal 2 kali setiap minggu.
Kalau yang paling sulit apa untuk yang dipelajari itu? Yang paling sulit perang. Pertunjukan wayang.
Kulit secara massal ini mendapat rekor muri sebagai pagelaran wayang kulit dengan dalang terbanyak.
Dan clear terpanjang di Indonesia, bahkan dunia. Sebelumnya, tepatnya pada bulan Maret lalu, rekor
Wayang kulit massal dipecahkan oleh Universitas 11 Maret Surakarta dengan panjang kelir 63.
Meter. Untuk kelir terpanjang, yaitu 120 meter.
Ini sekaligus mengukuhkan diri menjadi Museum Rekor Indonesia, Museum Rekor Dunia, yang sebelumnya.
Diraih oleh Kota Solo sepanjang 65 meter dan ini juga pagelaran dalang bocah sejumlah 115 dalang bocah. Nah, jadi.
Yang keduanya kita juga.
Menguatkan, mengukuhkan Kabupaten Ngawi sebagai kota budaya dan kota pustaka sebagai barometer di
Pentas wayang kulit ini diharapkan dapat menanamkan rasa peduli dan sekaligus.
Melestarikan seni budaya berupa wayang kulit sehingga tetap lestari. Inam Tohari, Ngawi.